Dan kita akan beralih ke informasi tentang COVID-19 berdasarkan data yang dihimpun.
Satuan Tugas Penanganan COVID-19 per hari ini terjadi penambahan 11.287 kasus baru COVID-19.
Dan total di tanah air sudah mencapai 907.929 kasus COVID-19.
Untuk hari ini pasien yang sembuh ada di angka tertinggi dengan bertambah 9.102 orang.
Sementara itu, kasus kematian di tanah air akibat COVID-19 bertambah 220 orang.
Dan total pasien COVID-19 yang meninggal kini berjumlah 25.987 jiwa.
Tidak henti-hentinya kami ingatkan kepada Anda untuk terus menerapkan protokol kesehatan.
Terus gunakan masker Anda, jaga jarak.
Dan rajin mencuci tangan dengan air mengalir.
Karena salah satunya akibat yang satu ini, jika terjadi COVID-19 dan kasusnya terus bertambah.
Menyebabkan jumlah tempat tidur yang tersisa di ruang ICU bagi pasien COVID-19 di DKI Jakarta.
Ini juga sudah mulai menipis.